Pasangan suami istri penjual es dan kakek penjahit permak di Kota Bogor.
Mampu mewujudkan cita-citanya ke Tanah Suci usai menabung puluhan tahun.
Hal serupa juga dilakukan seorang pedagang gorengan di Tasikmalaya.
Yang harus menabung ratusan ribu rupiah per bulannya untuk berangkat haji.
Cita-cita Salim Nadi Yunus bersama istri Nurjana.
Warga asal Malabar, Kota Bogor, Jawa Barat untuk berangkat ke Tanah Suci.
Meski berprofesi sebagai penjual es batu, cendol, dan jus buah,
Keduanya terus menyisihkan tiap rupiah dari keuntungan dagang.
Impian menapaki tanah suci pun terkabul berkat kegigihannya mengais berkah.
Dan menabung selama 10 tahun terakhir.
Kini pasutri bercucu enam ini tinggal menunggu hari.
Usai mendapat jatah kloter pertama dari Kota Bogor.
Kalau nabung itu lama dari.
Mungkin sebelum 2000.
2011 itu udah mulai nabung.
Baru nyampe sekitar 2000.
Baru saya bisa itu ngambil porsi daftar.
Baru dapat porsi antrian.
Sekarang sampai sekarang ini selama 2011 sampai 2018 ini.
Kisah lain datang dari Samsuri.
Seorang kakek penjahit.
Dan permak pakaian asal Babakan Sirna Bogor.
Selama belasan tahun menabung dari keuntungannya menjahit pakaian.
Kabar gembira kakek penjahit akan naik haji.
Membuat seluruh pelanggannya terharu sekaligus bangga.
Wah, kita salut lah dengan si Babe.
Kerjaan nggak begini.
Tapi dia bisa menyisihkan sebagian.
Sehingga kebahagiaan buat dia dan keluarga dan kita juga langganan bahagia.
Yang ingin disampaikan?
Ya, kita berharaplah semoga hajinya mabrur.
Pergi dan pulang.
Kegigihan menabung untuk berangkat ke Tanah Suci juga dilakukan Komi Tajudin Astamad.
Warga Sindang Sari, Bojong Asih, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Janda berusia 64 tahun ini berangkat naik haji setelah menabung hampir 30 tahun lamanya.
Biaya naik haji dikumpulkannya dari pekerjaan menjual berbagai macam gorengan secara keliling kampung.
Di usia senjanya,
Makomi masih keliling menjual gorengan dari satu rumah ke rumah lainnya dengan cara dipikul kepala.
Makomi hanya menabung 100 hingga 200 ribu saja per bulan untuk naik haji.
Jualan itu soun.
Itu ceritanya bisa sampai nabung banyak itu gimana?
Apa, Bu?
Makomi berangkat menuju Tanah Suci.
Tergabung dalam kloter 11 asal Tasikmalaya.